Isu perpanjangan jabatan presiden tiga periode kembali mencuat.
Lantas apakah pantas isu ini digulirkan di saat situasi negara tengah sulit menghadapi hantaman pandemi COVID-19?
Dan apa urgensinya di mata masyarakat?
Berikut Warga Bicara bersama koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama.
Isu tentang perpanjangan jabatan presiden tiga periode pertama kali berhembus pada akhir tahun 2019 lalu.
Saat adanya usulan tentang amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
Pekan ini, wacana tersebut kembali digulirkan oleh politikus senior Amien Rais.
Meski Presiden Joko Widodo pada 15 Maret lalu menegaskan bahwa dirinya tidak memiliki niat.
Untuk menjadi presiden 3 periode dan patuh pada konstitusi yang membatasi masa jabatan presiden 2 periode.
Isu tersebut terlanjur ramai di perbincangan publik.
Setuju atau enggak isu presiden 3 periode dimunculin sekarang? Apa sih urgensinya, Pak?
Ya, originnya mungkin barangkali.
Di masa-masa seperti ini sih menurutku kayak yang.
Secara pribadi sih tidak setuju ya.
Bagi aku nggak penting. Kenapa? Nggak penting.
Saat ini sih tidak.
Menurut saya sih belum ya, belum penting banget ya. Ya.
Kita mengharapkan ya mungkin sabar dulu lah.
Kayak bukan pengalihan sih, tapi bisa jadi.
Pengalihan gitu nggak sih?
Isunya penting nggak penting gitu ya.
Kita masih pandemi kan ya, jadi kalau bisa ya dibahas yang lain aja dulu lah.
Karena lebih baik untuk memfokuskan virus corona ini dulu.
Kalau memang dari masyarakat juga ngerasa banyak yang setuju, mungkin kita juga perlu tahu gitu.
Pandemi ini biar Indonesia itu bisa pulih kembali.
Karena masih banyak orang-orang yang terpapar.
Menurut saya urgensinya nggak ada ya mungkin mendingan nggak usah dibahas dulu aja.
Kita rakyat biasa yang ngikuti peraturan ya.
Kalau memang itu berlaku ya kita ya setuju.
Ya nggak ngaruh juga sih, Mas, ke saya.
Mau 3 periode atau 2 periode sama aja kayaknya.